Jumlah korban tewas ledakan pabrik kembang api kawat PT Panca Buana Cahaya Sukses di Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten terus bertambah.
Kabid Humas Polda Metro Jaya, Argo Yuwono mengatakan korban tewas hingga sore ini tercatat 47 orang.
Sembilan jenazah sudah dipindah ke rumah sakit, 8 jenazah tengah diidentifikasi.
Hingga saat ini tim gabungan masih mencari korban lain di lokasi kejadian.
Dan sekarang kita kembali ke lokasi kejadian, tempat kejadian perkara sudah ada koresponden kami, Silvano Hajid, yang berada di Kosambi, Tangerang, Banten.
Vano, bagaimana kondisi terkini di sana? Apakah proses evakuasi masih berlangsung hingga saat ini?
Pencarian korban masih terus berlangsung karena tadi kalau data terakhir ada 47 korban meninggal dunia, 46 luka bakar.
Dan dicari lagi dari data karyawan yang kerja hari ini 103 karyawan, berarti sekitar 10-an orang masih dicari hari ini sampai dengan sore ini.
Kalau misalnya kita bisa lihat lebih dekat di sini, informasi terakhir ada 6 kantung jenazah yang siap dibawa lagi oleh ambulans.
Di sini proses pencarian masih berlangsung terus dan masih dijaga juga dengan polisi dengan garis polisi terutama di sekitar lokasi kejadian.
Dan kalau saya bisa gambarkan di sini asap.
Masih mengepul dari beberapa titik di lokasi dan ada juga bekas bangunan seng atap yang setengah terbakar di sini.
Dan di dalam masih ada satu atau dua, saya lihat dari sini ada satu atau dua mobil pemadam kebakaran yang masih standby di dalam lokasi kejadian.
Sementara ada sekitar satu ambulans di dalam lokasi kejadian dan tadi baru ada datang satu lagi ambulans.
Siap membawa kantung jenazah atau apabila ada korban lainnya yang ditemukan oleh tim yang sedang mencari.
Dan kalau saya bisa ceritakan tadi di lokasi sekitar ini merupakan tempat permukiman warga juga.
Jadi pabrik ini berada di antara permukiman warga meskipun ini lokasi pergudangan.
Lokasinya juga sangat dekat sekali dengan sekolah.
Kalau bisa saya tunjukkan pada Anda, Eva, dan bagi
Di sini tidak jauh dari tempat saya melaporkan ada sekolah, ada SMP 1 Kosambi.
Ini tidak jauh dari sini.
Jaraknya sekitar tidak lebih dari 100 meter.
Dan kalau misalnya kita bayangkan pertama kali tadi kebakaran terjadi pada pukul 9 pagi dan saat sekolah ini sedang ada kegiatan.
Jaraknya sangat dekat dan kemudian masyarakat sampai saat ini masih menonton.
Atau mereka masih berada di dekat dengan lokasi kebakaran.
Meskipun kalau bisa saya ceritakan di sini masih ada bau yang begitu menyengat.
Bau yang ditimbulkan dari dimungkinkan dari bahan-bahan yang bisa terbakar kapan saja.
Karena kebetulan ini juga merupakan pabrik kembang api.
Jadi ada bahan-bahan yang sangat mudah terbakar.
Dan ketika baru saya tiba.
Tadi di sini.
Mata terasa sedikit pedih karena terkena asap yang terbawa angin ke arah saya.
Sementara kalau saya bisa lihat di lokasi sekitar sini.
Sementara ada masyarakat yang bisa melihat.
Dan juga jalur hilir mudik ambulans atau kendaraan lain yang berkepentingan ke dalam lokasi.
Seperti yang ada di sisi kiri saya.
Ini masih dipenuhi oleh.
Masyarakat yang melihat langsung kejadian.
Nah, ini bisa menjadi salah satu kendala tersendiri ketika ada proses pembawaan jenazah atau kantung jenazah.
Dari lokasi kejadian menuju ke jalan umum.
Sementara untuk masuk ke tempat kejadian ini.
Atau di lokasi pabrik kembang api.
Sebenarnya tadi kita juga melewati ada dua alternatif jalan.
Yang pertama masuk ke tempat permukiman.
Pemukiman, jalannya agak kecil.
Dan yang kedua adalah lewat jalan yang sudah disediakan seperti ini.
Bisa dilalui mobil dan juga pemadam kebakaran.
Tetapi untuk bisa sampai ke jalan utama.
Dibutuhkan jarak sekitar 200 meter.
Kalau dengan kondisi penuh seperti ini.
Dimungkinkan akan menyulitkan tim yang akan membawa kantung jenazah dari sini.
Kemudian ke Rumah Sakit Polri untuk diidentifikasi.
Tadi Anda katakan Anda melihat masih ada sedikit kepulan asap.
Kita tahu memang sejak pukul 12 siang tadi api sudah padam.
Dan tadi Anda juga sempat menyebutkan bahwa di dalam ada sejumlah barang-barang yang berpotensi untuk tersulut api begitu.
Apakah Anda punya informasi kegiatan apa sebetulnya yang dilakukan di dalam pabrik ini sendiri?
Seberapa besar sebetulnya?
Barang-barang yang mudah terbakar atau mudah meledak ini ada di dalam pabrik?
Potensi benda yang mudah terbakar ada karena ini pabrik kembang api.
Sementara kalau tadi saya bisa ceritakan.
Pada Anda ada kepulan asap yang masih bisa saya lihat dari sini.
Di dalam ini proses pendinginan sedang dilakukan oleh tim pemadam kebakaran.
Dalam waktu yang sama juga proses pencarian.
Jenazah masih dilakukan.
Kebetulan juga tempat ini berada di tengah-tengah permukiman dan juga komplek pergudangan.
Sehingga polisi yang berjaga pun di sini cukup banyak dikerahkan untuk menghindari misal ada benda yang mudah terbakar kemudian meledak suatu saat.
Dan ini tidak kita inginkan.
Tapi pada dasarnya kalau misalnya lihat lagi.
Di sini tadi sebelumnya ada karung yang masih berasap.
Kita tidak tahu itu bahan apa.
Tapi kemudian kalau misalnya kita lihat lagi beberapa material yang sedikit mau roboh jalan dari belakang.
Dari belakang sana sekitar 40 kilometeran.
Nah, dari 40 km ini adalah material-material yang mudah sekali rusak.
Atau material yang bisa dikatakan rapuh ketika terkena api dan terbakar.
Dan seperti saya sudah ungkapkan sebelumnya, proses pencarian jenazah juga masih dilakukan sampai saat ini.
Nafis.
Sekarang sedang lokasi untuk memastikan lagi.
Apakah korban masih ada atau tidak.
Sementara tadi saya sempat menyebutkan ada 10 korban lainnya yang
Yang diindikasikan masih terus dicari.
Kita berasumsi pada data awal 103 orang yang bekerja hari ini.
Dan kemudian dengan data jumlah korban tewas 47 orang.
Dan juga korban luka-luka 46 orang.
Masih ada korban yang masih dicari sampai dengan saat ini.
Menunggu perkembangan selanjutnya dari proses pencarian dan kembali dulu ke studio.
Silvano Hajid, koresponden CNN Indonesia, melaporkan langsung dari Kosambi, Tangerang, Banten.